Polis menyerahkan bantuan kepada pemerintah Jawa Timur untuk menanggulangi COVID-19. Bantuan yang diserahkan diterima langsung oleh Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa di Gedung Negara Grahadi Surabaya. Di lokasi Malang, Kementerian Perdagangan juga menyita 300 ton gula kristal dari distributor nakal dan penyitaan ini dilakukan lantaran distributor tersebut menahan gula dengan tidak segera mendistribusikan.
Bantuan yang diserahkan Menteri Perdagangan Agus Suparmanto pada Rabu pagi berupa alat dan sarana penanggulangan COVID-19.
Bantuan tersebut terdiri dari alat pelindung diri, bilik sterilisasi, masker, sarung tangan, cairan antiseptik, penutup wajah, disinfektan, dan uang 200 juta rupiah.
Selain itu, bahan pokok seperti beras dan minyak goreng juga turut diserahkan.
Bagi masyarakat yang terdampak COVID-19 untuk memenuhi kebutuhan gizi mereka.
Bantuan yang diserahkan secara simbolis itu sebagai motivasi untuk saling menguatkan dan tolong-menolong sesama.
Kita juga termotivasi dan berani melawan virus ini.
Dan ini bantuan ini sifatnya untuk memenuhi artinya hal-hal yang sifatnya urgent atau prioritas.
Dan juga bisa memberikan motivasi semuanya bahwa kita ini dalam hal ini.
Pemerintah juga pusat hadir dan mendukung juga untuk program-program khususnya dari Ibu Gubernur.
Jadi alat APD, alat kesehatan, ya, masker dan lain-lain berhubungan yang untuk COVID ini.
Hingga 19 Mei 2020, Provinsi Jawa Timur masih memiliki jumlah kasus positif COVID-19.
Yang cukup tinggi.
Ada sekitar 2.372 yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Karena itu dibutuhkan dukungan dari berbagai pihak untuk bersama-sama melawan COVID-19.
Dari Kemendag Peduli ini pasti akan menjadi bagian penguatan dari berbagai layanan COVID di Jawa Timur.
Ada bantuan yang terkait dengan layanan kesehatan secara langsung, misalnya APD, masker, dan seterusnya.
Tapi juga ada bantuan yang terkait dengan sembako.
Kementerian Perdagangan menyita 300 ton gula kristal dari distributor nakal di wilayah Malang Raya dan beberapa kota lainnya.
Penyitaan ini dilakukan lantaran para distributor tersebut tak segera mendistribusikan gula-gula ini kepada masyarakat.
Penimbunan gula ini menjadi salah satu pemicu tingginya harga gula di pasaran.
Selain itu, tingginya harga juga dipicu rantai distribusi yang cukup panjang.
Padahal pabrik menjual gula dengan harga di bawah Rp12.000.
Ditjen Perlindungan Konsumen dan Tertib Niaga.
Akan melakukan penertiban terhadap para distributor yang tidak terdaftar di Kementerian Perdagangan.
Penertiban beberapa hal dan juga penindakan baik itu kerjasama dengan Satgas Pangan.
Jadi distributor ini tidak bisa melempar lagi ke distributor lain.
Jadi harus ke pengecer atau ke agen dan agen pedagang.
Di sini apabila pedagang itu menjual harga tinggi dan itu mengeluhkan belinya sudah mahal.
Ini agar dilaporkan ke kami.
Supaya kita mengecek dan mata rantai ini kenapa.
Karena dari produsen atau pabrik itu di bawah 12.000 menjual.
Dan ini jauh sekali perbedaannya.
Sampai 16.000, 17.000, bahkan lebih.
Inilah yang kita tertibkan dan ini segera mungkin karena ini sudah menghadapi bentar lagi Lebaran.
Sehingga konsumen juga tidak dirugikan.
Saat ini, harga gula di pasaran mencapai 18 hingga

Padahal harga eceran tertinggi yang ditetapkan pemerintah yakni Rp12.500 per kilogram.
Tim Liputan, CNN Indonesia.